Nah, pisangnya sudah, terigunya sudah, kau masaklah cepat-cepat.
Aku ini sudah lebih dari lapar.
Ah, Bapak ini tak sabar, semua kan pakai tahap.
Loh, Man, terus kalau misalkan puisi itu bukan buat aku, terus buat siapa?
Ya buat siapa kek? Lu gak perlu tahu.
Eh, ada lagi yang mendatangi anak kita.
Roman, tapi kamu harus kasih tahu itu puisinya buat siapa, Man?
Si rambut ladang rupanya.
Mau apa dia?
Lo apaan sih, bisa lo lepasin gak?
Gue harus berusaha untuk dapetin restu dari bokap lo, dan lo juga gitu.
Wulan, kalau gue cari cewek yang bisa masak, gue pacarin aja ibu kantin, bukan lu.
Tapi kan nggak ada salahnya juga kan belajar masak.
Iya, gue pasti bakal belajar kok.
Udah kalau gitu gue pulang ya. Aku bulakan.
Hati-hati ya pulangnya. Pacarnya Roman Arbani.
Sekarang saatnya gue beraksi.
Buat apaan, San?
Terus ntar Babe bilang, Susan.
Cantik. Terus Bobby suka sama Susan.
Susan, memakan buah duren di mulut sampai lumer.
Walaupun Bobby keren, Bobby nggak suka pamer.
Jangankan jalan sama Susan, jalan sama Gina.
Kemarin waktu kondangan Pangeran William, Pangeran Inggris.
Hah? Emangnya Bobby diundang?
Ya nggak diundang lah.
Bobby rumah di Bojong Kenyot, Pangeran William di Inggris.
Gimana mau diundang?
Bu, ini orang.
Terus pasang DP biar Roman lihat.
Kayaknya boleh juga tuh.
Papi aku tidur sih?
Malah tidur.
Kenapa sih?
Tiap hari masih aja ada masalah gue sama Wulan.
Ini cerita kita.
Tentang rasa yang sederhana.
Namun harus terbentur nestapa.
Mungkin kita memang harus berpeluh.
Namun kuharap kau tak mengeluh.
Agar cinta ini tetap mulia.
Dan kantongnya restu dari mereka yang kita cinta.
Masih belum puas ya ketemu sama gue?
Kan kita baru ketemunya di sekolah tadi.
Ya emang kamu pikir siapa ya? Aku lah, Man.
Ya, enggak, maksud gue.
Lo ngapain di sini?
Pakai nanya lagi.
Ya mau ketemu sama kamu lah.
Ketemu sama gue.
Ya buat apa?
Aku cuma pengen bilang makasih aja sih, Man.
Ya karena kamu udah masang puisi kamu di DP WhatsApp.
Aku tuh yakin banget tau gak sih, Man?
Pasti puisi itu buat aku kan?
Kamu nyesel gara-gara kamu udah marahin aku di sekolahan.
Iyalah pastinya.
Gue sama sekali nggak nyesel karena udah marahin lo tadi.
Karena emang lo udah salah sama gue.
Nah, pisangnya sudah, terigunya sudah.
Kau masaklah cepat-cepat. Aku ini sudah lebih dari lapar.
Bapak ini tak sabar, semua kan pakai tahap.
Terus kalau misalkan puisi itu bukan buat aku, terus buat siapa?
Ya buat siapa kek? Lu gak perlu tahu.
Eh, ada lagi yang mendatangi anak kita.
Roman, tapi kamu harus kasih tahu itu puisinya buat siapa, Man?
Si rambut ladang rupanya.
Mau apa dia?
Lo apaan sih, bisa lo lepasin gak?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
Mau kasih tahu, lo bisa lepasin gak?
Enggak, aku gak bakalan lepasin sebelum kamu kasih tahu puisi itu buat siapa.
Kok lo jadi maksa sih?
Roman, pokoknya kamu harus kasih tahu puisi itu buat siapa. Roman, please.
Amang, Inang, aku Bella yang ketemu di sekolah, masih inget kan?
Ya pastilah kami masih ingat.
Lalu ada perlu apa kau kemari?
Aku ke sini cuma pengen ketemu sama Roman aja sih, Amang.
Untuk belajar bareng.
Iya, untuk belajar bareng.
Kau itu kan bukan teman sekelasnya Roman, kan?
Iya juga sih emang.
Nah, sebaiknya kau pulanglah sekarang.
Ini sudah sore, sudah hampir maghrib.
Sebentar lagi Roman dan kami akan sholat berjamaah.
Setelah itu Roman harus belajar.
Oh gitu ya, Mang, Inang. Ya udah kalau gitu aku pamit dulu deh.
Alhamdulillah, untung ada bapak yang nyuruh Bella pergi.
Ah, baru satu hari Bapak menginap di sini.
Sudah dua perempuan mendatangi kau.
Bagaimana kau bisa belajar?
Tak benar ini.
Kenapa sih, Fon?
Si Roman bikin ulah lagi?
Tapi ini lebih gawat.
Om Andika marah sama gue.
Lo berdua harus bantu gue mikir.
Gimana caranya gue bisa dapetin lagi kepercayaan Om Andika?
Terus lo mau bikin apa ke dia?
Ya makanya gue ke sini.
Gue minta bantuan lo berdua.
Lo berdua punya ide gak?
Gue beli handphone.
Berdua gimana sih?
Masa gak punya
Ide. Mikir.
Dong, mikir.
Minggir.
Selama ini yang punya segudang ide itu si Rey.
Eh, lo.
Jangan pernah sebutin nama dia lagi di depan muka gue.
Karena gue lagi males sama dia.
Apa salahnya sih lu baikan sama dia?
Lu tahu sendiri kan si Ray orangnya kayak gimana.
Mending lu ngertiin dikit aja buat dia.
Daripada lu stuck kayak gini.
Rey itu udah bantu kasih ide-ide yang bagus buat lo.
Buat ngerjain si Roman.
Sampai jumpa.